Ratusan murid sekolah dasar di Mamuju Utara, Sulawesi Barat terpaksa belajar dengan menggunakan penutup hidung atau masker.
Lantaran bau busuk yang sepanjang hari tercium di ruangan.
Dan ternyata bau busuk ini berasal dari limbah sawit hasil pengolahan perusahaan yang dibuang di belakang sekolah.
Tidak hanya mengganggu, bau busuk tersebut juga kerap membuat para murid merasa pusing.
Seperti inilah suasana belajar yang dijalani ratusan murid Sekolah Dasar Kolala, Kabupaten Mamuju Utara.
Beberapa bulan terakhir mereka terpaksa belajar dengan menggunakan penutup hidung dan mulut atau masker lantaran terganggu dengan bau busuk.
Bau busuk ini tidak hanya membuat para murid kesulitan berkonsentrasi saat belajar, tetapi juga membuat para murid kerap merasakan pusing.
Dari keterangan para guru, bau busuk ini timbul akibat limbah hasil pengolahan kelapa sawit yang dibangun di belakang sekolah.
Tentu mengganggu proses belajar mengajar kami. Dan juga mereka belajar itu sangat mengganggu.
Sejak produksi pabrik itu, sejak memproduksi pabrik itu, mulai di situ baunya.
Pihak sekolah berharap pemerintah segera mengatasi masalah ini dan pihak pengusaha bisa menghentikan aktivitasnya membuang limbah sembarangan di sekitar kawasan sekolah.
Sementara itu, pihak perusahaan yang hendak dikonfirmasi terkait keluhan ratusan murid ini memilih diam dan tertutup terhadap media.
Abdi Febriadi, Mamuju Utara.